Namun banyak pihak yang menilai penggunaan anggaran masih belum optimal.
Untuk mengulik bagaimana efektivitas anggaran pendidikan di tanah air serta menakar kualitas pendidikan Indonesia.
Kami bahas selengkapnya dalam segmen The Analyst.
Dan telah hadir di studio CNN Indonesia pemerhati dan juga praktisi pendidikan Indra Charismiadji.
Pak Indra, terima kasih Pak sudah hadir di studio kami.
Pak Indra, Anda melihat apakah kenaikan dari anggaran APBN untuk pendidikan ini juga diiringi dengan peningkatan kualitas pendidikan secara umum di Indonesia?
Ada beberapa kajian baik dari luar maupun dari dalam negeri.
Kalau kita melihat.
Dari PISA misalnya, di situ kita yang dites itu ada tiga mata pelajaran, matematika, sains, dan membaca.
Kita menempati posisi 62 dari 70 negara.
Wah, cukup terbelakang ini. Nah, itu.
Kemudian dari tingkat literasi bangsa kita sendiri menempati posisi 60 dan 61 negara.
enam puluh dari enam puluh satu
Itu yang dari luar ya, dan masih banyak lagi yang lain.
Ada juga yang paling baru itu.
Yang mengatakan anak Indonesia siap menghadapi abad 21 di abad 31.
Jadi ketinggalan 1.000 tahun.
Nah, di lokal sendiri dari Kemdikbud ada di situs webnya Kemdikbud juga menunjukkan di situsnya Balitbang ya.
Balai Penelitian Pengembangan.
Oke. Gitu.
Berarti hampir merata ini ya.
Posisi Indonesia dibandingkan dengan mungkin negara lain.
Mutu daripada orang orang yang mengikuti tes itu yang dipilih mungkin secara random itu dari literasi.
Kemudian matematika dan sains itu merata kita memang kurang.
Artinya kalau orang mengatakan mungkin bias surveinya, researchnya, ini buktinya dari luar negeri mengatakan begitu.
Dalam negeri pun mengatakan seperti itu.
Jadi anggaran atau uang rakyat yang sudah dipakai untuk pembangunan manusia untuk pendidikan ini ternyata belum mengangkat mutu dari atau kualitas pendidikan Indonesia.
Dan itu yang harus menurut saya juga problem besarnya anggaran pendidikan ini tidak pernah dievaluasi.
Jadi udah dari jam eranya Pak Jokowi saja sudah keluar lebih dari 2.000 triliun.
Sebelum kita masuk ke masalah evaluasi.
Dari penggunaan anggaran ini kita juga sebenarnya ingin tahu nih Pak Indra, anggaran pendidikan ini sebenarnya dialokasikan ke mana saja sih?
Ada banyak ya kementerian yang mendapatkan anggaran dari pendidikan ini.
Riset dan teknologi.
Ada Kemristek Dikti yang besar ya, Kemristek Dikti, Kementerian Agama, dan Kemdikbud.
Kemudian ada banyak kementerian yang lain juga.
Tapi porsi terbesar itu.

Jadi yang diberikan ke pemerintah-pemerintah daerah.
Nah, pemerintah daerah ini yang masih belum jelas apakah memang benar dimanfaatkan sesuai dengan apa yang disiapkan, begitu feedbacknya tidak ada, hasilnya belum ada.
Nah, itu yang terjadi.
Nah, kemudian kalau ditransfer ke daerah, apakah ini digunakan untuk pembangunan infrastruktur sekolah, pendidikan?
Atau justru untuk kualitas sumber dayanya lebih banyak?
nah apa yang justru
Seperti guru-guru gajinya dinaikkan atau cara membuat anak-anak di daerah untuk pergi ke sekolah begitu, Pak?
Justru itu yang karena sampai sekarang belum pernah dievaluasi, kita belum pernah tahu itu sebetulnya jadi apa kan begitu.
Karena beberapa kali saya temui pemerintah daerah, dinas pendidikan itu yang nyata-nyata mengatakan.
Oh, saya nggak serap itu anggarannya.
Jadi sudah dianggarkan tapi dengan sengaja apa pun alasannya tidak diserap, yang rugi kan anak-anak kita. Kan.
Nah, sebenarnya kan dengan diberikan anggaran pendidikan itu, Kementerian dari Pendidikan itu sendiri harusnya sudah punya cetak biru.
Bagaimana membelanjakan anggaran itu, tujuannya ke mana?
Oleh sebab itu diberikan anggaran sebesar 400-an triliun rupiah itu.
Apakah itu kemudian dilakukan sepenuhnya, Pak?
nah problem besarnya kita enggak punya cetak biru
Bukan, kita tidak punya.
Tidak tahu, jadi Kementerian Pendidikan mengajukan apa begitu sehingga mendapat dana sebesar itu?
Gini, Kementerian Pendidikan itu punya Renstra, tapi hanya Renstra Kemdikbud sendiri yang anggarannya tahun ini kalau nggak salah hanya 35 triliun.
Mereka punya Renstra tapi Renstra Kemdikbud. Harusnya kita membuat sebuah Renstra blueprint yang seluruh Indonesia.
Gitu kan. Jadi kan sebetulnya bisa dihitung anak Indonesia itu berapa juta sih, butuh berapa sekolah sih, butuh berapa guru, butuh berapa meja, butuh berapa komputer, itu semua bisa dihitung sebetulnya.
Nah, karena itu tidak ada, jadi ibaratnya kalau kita membangun rumah tanpa blueprint.
Kita maunya bangun tiga kamar, jadinya cuma satu kamar. Kita mau bangun dapur, jadinya kamar mandi, kan begitu.
Dan anggarannya keluarnya sama.
Nah, ini yang saya menyarankan dengan setelah lewat pilpres ini, pemerintah nanti yang dibentuk betul-betul target yang pertama itu memang membuat blueprint ini kan.
Mungkin evaluasi dulu ya apa yang sudah dilakukan dari tahun 2003, buat blueprintnya, buat Sisdiknas yang baru.
Sesuai dengan tantangan revolusi industri 4.
Nah, kalau selama ini tidak ada blueprintnya, berarti dari tahun ke tahun pagu anggaran untuk pendidikan ini kan terus naik ini. Itu berdasarkan apa, Pak Indra, sebenarnya?
Dan pemanfaatannya kita tidak tahu hasilnya seperti apa.
Itu baru yang dari pemerintah pusat.
Nah, pemerintah daerah ini hampir semua tidak sudah melanggar undang-undang.
Bahkan ada yang hanya sekian persen kan begitu.
Dan itu dibiarkan, artinya sudah.
Dan apakah tiap tahun itu habis, Pak, anggarannya sebesar 20% itu?
Kan kuncinya adalah kalau anggarannya habis kemudian tahun depannya dinaikkan begitu.
Biasanya seperti itu.
Cuman jadinya apa itu yang kita belum pernah.
Apakah kemudian kita melihat dari negara lain?
Ada di konstitusi.
Di Undang-Undang Dasar 45 yang diamandemen.
Kan gitu. Nah, di Undang-Undang Sisdiknas tahun 2003 nomor 20 itu juga menyebutkan seperti jadi.
Nah, untuk ke depannya ini, Pak Indra melihat apa yang harus dilakukan selain membuat blueprint itu sendiri dan juga kemudian ada evaluasi.
ya yang pertama memang tadi ya dari tahun dua ribu tiga sejak undang undang sediknas itu dikeluarkan sampai dua ribu sembilan belas ini belum pernah ada evaluasi
ya yang pertama memang tadi ya dari tahun dua ribu tiga sejak undang undang sediknas itu dikeluarkan sampai dua ribu sembilan belas ini belum pernah ada evaluasi

Harapan saya segeralah buat evaluasi yang terbuka, yang objektif kan begitu, semua pihak bisa ikut, bisa melihat, memberikan evaluasi saja.
Setelah itu terevaluasi, buatlah blueprint.
Artinya ke depannya Indonesia ini kan selalu digadang-gadang dikatakan akan punya bonus demografi.
Artinya kita akan punya angkatan kerja yang jumlahnya lebih tinggi daripada yang non produktif.
Tapi kalau ini tidak disiapkan dengan baik, bukan jadi bonus malah jadi bencana demografi.

Namanya Botswana. Oke. Gitu. Itu kan Nah, kalau evaluasi kan belum diadakan secara formal oleh pemerintah.
Tapi dari pemerhati pendidikan seperti Anda sendiri.
Anda melihatnya sektor atau bidang apa yang harus paling diurgensikan?
Untuk nomor satu kita ke sana dulu nih anggaran.
Yang paling urgent itu adalah koordinasi gitu.
Jadi misalnya beginilah.
Di Undang-Undang Otonomi Daerah kan itu dikatakan.
Kalau pendidikan itu ditangani oleh daerah.
Tapi kenapa ada pendidikan seperti madrasah-madrasah?
Yang masih ditangani oleh pemerintah pusat.
Jadi kan rancu nih, kan begitu loh.
Kemudian di pemerintah daerah sendiri bagaimana apa namanya?
Standar mutunya itu siapa yang menjaga?
Nggak ada yang harusnya Kemdikbud itu bisa dijadikan.
Tupoksinya dijadikan untuk sebagai compliance agent misalnya.
Yang mengawasi bagaimana pelaksanaan pendidikan di daerah.
Jadi ada check and balance-nya. Sekarang itu kan tidak ada.
Jadi malah kebanyakan Kemdikbud itu merasa karena tidak punya kekuatan.
Daerah jalan sendiri, daerah lebih memilih berkoordinasi dengan Kementerian Dalam Negeri.
Jadi dengan koordinasi yang kacau balau ini yang membuat juga akhirnya nggak jelas kan begitu.
Itu yang paling urgent dan itu lebih mudah.
Itu berada di tangan Pak Presiden kan gitu.
Bagaimana untuk membuat jalur koordinasi ini jelas.
Kalau ini sudah jelas, ke bawahnya nanti akan jelas bagaimana programnya.
Anggarannya, tata kelola gurunya, termasuk kayak sekarang nih.
Orang kita selalu dengar Indonesia kekurangan buruh.
Padahal kajian dari banyak tempat, Indonesia kebanyakan guru.
Tapi kebanyakan gurunya di kota-kota besar kan begitu.
Dengan ratusan juta penduduk mustahil kalau kita kekurangan guru kayaknya.
Kita itu lebih hebat dari Amerika, lebih hebat dari Singapura.
Kita itu rasio guru kita 1 banding 13 kan begitu.
Itu kan luar biasa.
Guru untuk 13 anak.
Kan luar biasa kan gitu loh.
Kebanyakan, dan itu juga yang membuat, ini kajian dari Bank Dunia.
Kenapa anggaran pendidikan kita seakan akan nggak cukup terus.
Lah kalau gurunya kebanyakan, kan berarti larinya ke.
Anda mengatakan tadi koordinasi yang diperlukan.
Apakah itu bahasa halus untuk pengawasan begitu, Pak?
Karena mungkin ada penyalahgunaan anggaran yang diperhatikan oleh pengamat begitu.
Yang kemudian lolos dari pengamatan pemerintah.
Bahkan belum sampai sana.
Belum sampai ke penyalahgunaan.
Tapi pembuatan program saja kan begitu.
Jadi misalnya begini gampangnya.
Pemerintah daerah itu kan yang paling tahu daerahnya.
Artinya misalnya saya menemui ini betul-betul ya.
Ada daerah kepulauan.
Pastinya kalau kita berpikir industri yang akan dibangun akan industri yang berhubungan dengan maritim.
Ternyata di situ dibangun sekolah pertanian.
Ya nggak nyambung mau bertaninya di mana.
Tapi anggaran kan keluar.
Anggaran keluar bentuk sekolahnya ada.
Ininya ada kan begitu. Nah, ini.
Berarti memang harus ada rem dan ada pengawasan.
Dan juga ada koordinasi dari pihak-pihak.

Ada harus ada.
Efektif seperti penggunaannya.
Seperti di perusahaan lah.
Kan ada memang bagian yang mengawasi apakah sudah comply dengan aturan.
Ini kita nggak ada.
Yang pendidikan nggak ada.
Beda dengan infrastruktur.
Infrastruktur baru 5 tahun berjalan aja.
Satu Indonesia udah.
Karena kelihatan sekali Pak bentuk fisiknya.
Kan judulnya infrastruktur.
Kalau pendidikan kan hasilnya di sumber daya manusia.
Padahal anggarannya lebih besar pendidikan nih kan begitu.
Terima kasih Pak Indra sekali lagi atas waktunya di CNN Indonesia Business.
Itulah tadi bincang-bincang kami dengan.
Pemerhati dan praktisi pendidikan.
Indra Charismiadji.
Untuk membahas masalah penggunaan.
Anggaran pendidikan di Indonesia.